Sidang kasus kopi bersianida dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Sangat menyita perhatian warga di Bekasi, Jawa Barat.
Di sana warga penasaran dengan kasus yang menurut mereka penuh dengan teka-teki ini.
Saya pikir semuanya juga berpikir hal yang sama ya dengan warga Bekasi.
Bahwa banyak sekali teka-teki yang belum terjawab dalam kasus ini.
Coba kita lihat informasinya.
Beberapa pengunjung sebuah rumah makan di Bekasi Timur.
Serius memperhatikan tayangan televisi.
Yang menyuguhkan sidang kasus kopi bersianida di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sidang pada Kamis 25 Agustus ini menghadirkan saksi ahli toksikolog.
Memang pertama mau berangkat kerja ada berita itu.
Siang, jam makan siang ada juga seperti stasiun salah satu TV memang sianida terus. Sampai kayak kita, itu apa sih bentuknya seperti apa, udah sambil nikmatin makan siang, Mas. Sidang kasus kopi bersianida.
Ini termasuk unik dan buat.
Sasaran kita gitu. Karena kita pengen.
Siapa sih yang sebenarnya yang bersalah?
Siapa yang tidak bersalah? Dengar-dengar.
Sama Mirna.

Motif Jessica itu dendam sama Mirna karena pasangan hidup dia waktu kuliah, ya kan, pindah ke orang lain.
Meski terbilang menarik dan membuat penasaran.
Sejumlah warga berharap agar misteri kematian Wayan Mirna Salihin segera terungkap.
Dedy Beben, Bekasi.